Rabu siang, tim kemenangan nasional Koalisi Indonesia Bekerja Jokowi Ma'ruf akan menggelar rapat perdana.
Rapat ini akan membahas strategi pemenangan dan pembentukan tim kemenangan daerah atau TKD.
Rapat ini juga akan dihadiri 9 sekjen untuk mempresentasikan program, target, tanggung jawab, hingga budget yang diperlukan.
Wakil Sekretaris TKN Raja Juli Antoni mengungkapkan bahwa hari ini merupakan hari yang penting bagi TKN.
Karena untuk pertama kalinya Ketua TKN Erick Thohir akan memimpin rapat setelah ditunjuk sebagai ketua sekitar satu minggu lalu.
Keputusan krusial yang akan diputuskan adalah pembentukan TKD atau Tim Kemenangan Daerah yang akan dipastikan pada 20 September mendatang.
Ya, untuk melihat apa yang dikerjakan oleh lawan, ya, apa yang kemudian kami siapkan. Kemudian.
Yang paling penting, yang tak kalah penting adalah pembentukan TKD.
Sebelum tanggal 19 harus sudah selesai.
Karena apabila kami tidak membuat TKD, maka tidak boleh ada kampanye di daerah itu.
Jadi ini sangat krusial.
Kami terus bergerak ya, terutama di leading oleh partai-partai yang selama ini sudah memiliki kekuatan di parlemen.
Nah, itu yang nanti akan kami petakan.
Jadi mungkin minggu depan juga harus sudah mulai turun ke daerah-daerah untuk melakukan pelantikan TKD.
Tapi yang perlu di-highlight di sini, tim pemenangan TKN Jokowi Ma'ruf tidak pernah melakukan bajak-membajak kader lain.
Yang kami lakukan adalah komunikasi politik.
Dan kami berterima kasih tentunya.
Kepada pemimpin-pemimpin daerah yang melihat memang Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf ini adalah pemimpin yang baik.
Gerasi, kelompok relawan Jokowi Selasa sore menggelar konsolidasi awal sebagai relawan resmi Jokowi Ma'ruf Amin.
Dalam pertemuan ini, relawan Jokowi Ma'ruf Amin yang mengatasnamakan Gerasi mengajak pemilih milenial untuk ikut berpartisipasi dalam pemilihan presiden 2019.
Gerasi yang terbentuk dari beberapa unsur elemen masyarakat mulai dari pengusaha hingga tingkat pelajar dan mahasiswa.
Akan berfokus untuk menjaring suara di kalangan pemilih milenial.